Kita giring aja.
Aduh, kok pakai digiring kayak bebek?
Tidak, tidak, tidak. Mendingan ketemu sama Giring Niji.
Daripada giring ke kuburan.
Sama, saya juga mendingan ngangon bocah.
Mengangon kambing ada untungnya.
Kalau semuanya pada nggak mau.
Gak akan kelar-kelar.
Kita teh harus bekerja sama.
Buka tali ari-ari.
Eh, tali ari-ari.
Ya. Ah.
Kebuka deh usus.
Maaf ya, maaf ya. Udah kebuka. Kabur.
Kami bertiga selaku hansip.
Ingin meminta maaf atas kemarin tuh.
Ya. Iya, Mbak. Jadi
Nganu lho, Mbak.
Kedatangan kita bertiga ini.
Ya mudah-mudahan aja.
Mas Baim itu.
Kesalahan kita waktu itu.
Mudah-mudahan dia tuh.
Tapi saya sendiri.
Belum pernah ketemu.
jadi saya gak rindu
Tahu gimana caranya.
Kasih tahu ke dia.
Pokoknya kami bertiga.
Kami bener-bener nggak sengaja.
Aku itu gak pernah.
Dengan apa yang namanya.
Pocong yang waktu itu kita bakar.
Gue nyoncom bakar.
Mangan terus otakmu yo.
Denger.
Mbak, mbak, mbak, udah.
Saya mau ketemu sama suami saya.
Saya mau pastiin apa itu benar dia.
Tapi kenapa dia jadi
Sebenarnya saya pengen cepet pindah dari sini.
Gimana nanti kalau saya udah pindah dari sini?
Tapi Mas Bayu masih ganggu warga di sini.
Harus percaya ya.
Nggak usah khawatir.
Aku gak pernah suka.
Sama oncom bakar.
Rumah Daddy itu.
Yang sabar ya, Mbak ya.
Biarin Mas Baim itu.
Tenang aja, Mbak.
Ya Mbak, yang sabar.
Kalau orang sabar.
Pasti jidatnya lebar kayak saya.
Tenang aja, Mbak.
Masih ada Bang Dak kok di sini.
Hei Pak RT.
Jadi bagaimana nih?
Itu udah gangguin warga.
Apalagi tadi tuh.
Dia masih nggak yakin kalau pindah.
Kalau pocongnya Mas Baim.
Gak bakalan ganggu warga lagi.
Aduh, jadi repot dong.
Iya, Pak Rete, kumaha tuh?
Kita teh harus bisa nyelesain masalah ini.
Dengan cepat kalau kayak gitu mah.
Caranya gimana, Bu Ranti?
Ya nggak ada cara lain lah.
Kita ikutin apa yang diminta.
Maksudnya harus lepasin tali pocongnya Pak Baim gitu?
Kan udah tahu kita udah pernah coba bantu.
Yang kegunting malah kain kafannya.
Kemudian dia marah ngejar ngejar kita.
Nggak mau lagi.
Ya lagian sih Bu Messi.
Dibuka tuh ditarik talina. Ih.
Ya sama aja dong.
Dibuka sama digunting, intinya dibuka-buka juga kan?
Sudah, sudah, sudah.
Sekarang kita harus pikirin caranya.
Supaya hantu pocong Baim itu.
Dan juga tidak mengganggu warga sini lagi.
Tapi Pak RT.
Kalau tali pocongnya Mas Baim itu dilepas.
Apa masalah akan kelar?
Kan enggak juga.
Harus dikuburin lagi.
Ini.
Makasih Pak Rete.
Bukan elunya.
Bukan Bu Ranti.
Pertanyaannya.
Gak enak sama Bu Endang.
Lanjut Pak RT.
Kita harus memikirkan.
Dan menggiring dia.
Supaya mengarah ke arah pemakaman.
Nah, masukin ke sana.
Baru kita pendem.
Kita giring aja.
Kok pakai digiring kayak bebek?
Hah, tidak, tidak, tidak.
Mendingan ketemu sama Giring.
daripada giring kekuang
Daripada giring ke kuburan.
Saya juga mendingan ngangon bocah.
Kalau semuanya pada nggak mau.
Gak akan kelar-kelar.
Kita teh harus bekerja sama.
Kita masukin ke dalam kuburan.
Udah ada yang siap-siap tuh.
Buat narik tali pocongnya.
Tarik tali pocongnya.
Benar kata Pak RT.
Kita yang digiring ke kuburan.
Gak mau, gak mau, gak mau.
Udah tahu di kuburan isinya pocong semua.
Di kuburan banyak pocongnya.
Kebetulan saya lupa.
Mau ketemu George Bush.
Saya akan bilang sama semua warga.
Supaya Pak Rete dicuti selamanya.
Si Bu Ranti mulutnya.
Ya tuh udah Pak Rete tuh.
Apa pun yang terjadi.
Pokoknya kita semua harus kerjasama.
Dan kita harus berani.
Kasian atuh si Neng Gina.
Kalian teh pada gak punya hati.
Gimana, Pak Rete?
Kita semua harus berani.
Gue juga berani.
Kita harus berani.
Tapi Bu Ranti di depan ya.
Kenapa jadi saya deh?
Anu di depan.
Di sini tuh RT-nya siapa?
Jenderal di kampung ini siapa?
Berarti yang harus di depan.
Kan, kan, kan.
Gak usah pegang-pegang.
Ya udah minta tolong.
Mangga dihaturanan.
Percuma punya.
Salah wae.
Mami teh mau.
Jenazahnya Bang Baim.
Nanti kalau udah ketemu.
Kok Maya berani banget sih kan?
Ih, ini tuh bukan masalah berani atau nggak berani.
Tapi demi keamanan dan kenyamanan kampung kita.
Emangnya kalian mau dijungjurigan wae?
Alias disetanin terus sama pocongnya Bang Baim.
Enggak sih, Mi, Rafa takut.
Aduh, Ali sama Rafa di rumah aja lah.
Gak usah ikut ikutan.
Ini teh urusannya orang tua.
Suka, itu kan masih kecil.
Kakak nunggu di rumah, rumah Rafa.
Ali tolong jagain Rafa.
Kalian jangan ke mana-mana, kunci pintu rumahnya.
Ya udah mami berangkat dulu ya.
Kalau Bella, kita bantuin orang tua kita yuk.
Ngejebak pocongnya Om Baim ke kuburan.
Boleh, boleh, boleh.
Nanti kita ikut jaga di titik-titik yang aku pilih ya.
Aku hubungin yang lain dulu.
Beneran nih Kak, kita mau bantuin mami sama yang lain-lainnya ke kuburan.
Buat ngejebak pocong itu.
Biar masalah ini cepat selesai.
aduh masa ketemu sama pocong pembahayang lagi sih